Kami akan mengajak Anda untuk lebih dekat dengan politisi tanah air.
Episode kali ini akan mengajak Anda untuk berbincang dengan sosok yang tadinya hanya eksis di panggung musik Indonesia.
Tapi kini juga merambah ke panggung politik.
Bersama saya Diana Valencia, inilah The Politician. Pilihlah aku jadi.
Ya menemanimu. Jangan kau salah pilih yang lain. Yang lain belum, dia belum tentu setia. Jadi pilihlah aku. Waduh. Itu laguku. Oh, lagu Mbak Kade, iya makanya. Tapi belum waktunya mau kampanye kan? Belum Memang. Belum kampanye kan? Belum pileg kan?
Belum waktunya pilihlah Mbak Kade, belum waktunya. Ini makanya tadi pas nyanyi awal-awal kayak kok jari gemeteran, kok.
Kayak diliatin deg-degan, ternyata ada penyanyi aslinya ini ya. The Politician episode hari ini. Seneng
Barengan sama Krisdayanti. Terima kasih, terima kasih. Mbak Krisdayanti, terima kasih banyak loh meluangkan waktu buat The Politician.
Makasih dan udah mau datang ke my hometown, ke Batu, ke Malang. Senang banget. Terima kasih banyak.
Mbak, tapi ini kayak agak kerucuk-kerucuk dikit. Luwe ta? Apa tuh?
Nah, itu bahasa Malangan, luwe ta? Lapar nggak? Luwe Kamu lapar ya? Lapar tah? Gitu. Jadi, Ya luwe. Kalau jawabnya apa, Mbak? Ya.
Kayaknya ngebaso ya. Ini mau kita pesan dulu kali ini. Nah, kita bakso. Enak. Mbak ini biasanya apa Mbak Kade? Jadi, Kemarin itu kamu udah ke bakso.
Presiden kan? Udah. Nah, yang lewat jalan rel kereta api. Rel, iya. Memang, jadi makan bakso selain enak tapi sambil
Deg-degan karena nyebrang kereta api gitu kan. Iya, bener, bener, bener. Nah, ini karena itu saking saking topnya bakso presiden, ini bakso wakil presiden. Kuahnya pol. Heeh. Bakso. Adanya cuma di Grand Mercure. Oke. Mbak Kade biasanya kalau pesan bakso Malang apa yang jadi favorit biasanya? Nah, biasanya bahasanya kalau orang Malang, Malang Raya itu pentolan. Ah, pentolan, pentolan favoritnya. Pentol ya? Pentol ya? Ya, betul. Pentol yo. Pentol. Aku di
Aja makannya, tapi setengah porsi takut. Aku juga setengah.
Ini ya sebenarnya kenapa tadi The Politician kali ini tuh diawali dengan bernyanyi.
Karena bernyanyilah yang menjadi pintu gerbang seorang Krisdayanti.
Dari panggung musik Indonesia, kemudian ke panggung politik Indonesia.
Saya dengar-dengar di 2019 itu ada sebuah telepon dari Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto.
Itu teleponnya ngapain sampai membuat seorang KD mau dibujuk oleh PDIP?
Menerima lamaran PDIP.
Padahal sebelum 2019 saya tahu betul bahwa cukup banyak nih yang datang ke Mbak Kadi.
Untuk melamar menjadi seorang kader.
Telepon itu datang ya izinnya cuma satu ya setelah Pak Sekjen telepon.
Langsung ke suami ya.
Karena bagaimanapun selain Raul, banyak sekali diskusi politik yang juga berkembang di Timor Leste dan juga Indonesia.
Dan saya juga memang brainstorming selalu sama suami.
Tentang situasi kondisi politik antara dua negara.
Dan alhamdulillah gayung bersambut, izin datang.
Jadi ya bangga, seneng karena tanggung jawab moral saya dinyanyi kan ya udah sekian tahun lah ya, Nat.
Mungkin belum umur kamu.
Belum seumur kamu, saya 30 tahun nyanyi.
Dan membuat saya jejak di dunia nyanyi. Tentu buat saya ini adalah sebuah tanggung jawab.
Dan mungkin lebih.
Apa perannya saya di caleg waktu itu, ya udah mungkin ini lebih tegas dan terarah melalui perahu PDI Perjuangan.
Saiki Dipangan. Mbak Kade.
Ya, buat aku. Nah, iki pentol.
Nah, ini pentolnya.
Nah, Mbak, itulah yang di ini kita makan sambil berdiri nggak apa-apa ya, Mbak?
Kan kita biasa itu.
Ini loh, Mbak, yang sebenarnya aku ingin tanyakan.
Apa bakal yang disiapkan PDIP untuk bisa memaksimalkan KD punya significant role di parlemen?
Di sekolah partai ya, di Wisma dulu 3 hari, dan kami juga terhormat sekali bahwa Ibu Ketua Umum juga hadir untuk memberikan Pengarahan. Pengarahan ya.
Lalu para senior-senior dari mulai Bapak Sekjen sendiri, Pak Enrico.
Dan banyak sekali politisi-politisi senior yang memang saya senangnya itu mereka langsung simulasi.
Jadi pelatihan 3 hari, lalu juga bagaimana kita menyiapkan diri kita ketika ada doorstop dan lain-lain.
Lalu sebelum saya memulai kampanye itu saya memang gimana ya, namanya juga pulang kampung.
Jadi saya juga sering nyanyi di Malang kan.
Jadi ibaratnya bukan nyolong start juga sih.
Tapi ya udah mulai woro-woro gitu.
Tapi memang di sini yang perlu digarisbawahi adalah bahwa disiapkan mental dan juga semangat untuk terus bergerak ke bawah menemui masyarakat.
Dan itu yang kita lakukan memang saya secara humanis memang.

Kita baca Pancasila bersama-sama, kadang nyanyi lagu-lagu Mars atau himne atau lagu-lagu nasional.
Yang dilakukan Mbak Kade ketika awal misalnya Mbak 2019 terus kemudian Selalu, selalu.

Saya jalanin itu.
Tapi apa Mbak kalimat pertama yang Mbak ucapkan kepada calon konstituen pada saat itu ya, kayak halo saya Kade, saya penyanyi dan sekarang saya mau nyaleg gitu Mbak?
Atau apa sih, Mbak, yang baca Pancasila tadi? Ya.
Salah satu contohnya adalah modal saya selain ya oke lah kalau alhamdulillah saya ya dikenal oleh masyarakat Malang Raya, ya itu bonus.
Tapi mereka juga nggak perlu itu aja gitu kan.
Bukan janji yang saya sampaikan, tapi saya tentu kulonuwun dulu ya, tentunya modal saya murah waktu itu.
Toa sama speaker kecil. Oh ya?
Jadi kadang senior-senior saya lah.

Nyanyi orang gembrundul datang gitu, rame.
Suara loh, terbanyak ya Mbak ya di Dapil Jatim 5.
Jatim 5 terbanyak.
Ini Mbak Kade sembari nyuap nih ya. Sebenarnya yang juga mungkin orang-orang penasaran adalah stigma sih, Mbak.
Ketika ngomongin artis jadi politisi itu pasti stigma, ah dia mah cuma terkenal karena suaranya bagus, ah dia dipilih masyarakat karena mungkin masyarakat tahu dia sebagai penyanyi.
sehingga yang tadi aku tajakan tadi mbak kade
sehingga yang tadi aku tajakan tadi mbak kade
Bagaimana sebenarnya Mbak Kade meyakinkan bahwa saya ada loh yang saya bawa untuk dapil saya, jadi pilihlah aku gitu.
Memang itu isu tahunan jelang pileg.
Jelang pileg pasti isu tahunan, isu apatis terhadap artis.
Saya banyak tanya juga kepada senior saya, Tantowi Yahya.
Bahwa jangan pernah merasa minder, jangan pernah merasa kecil hati.
Kadang memang ada seperti kayak
Insecure gitu loh ketika saya terpilih ya.
Mohon maaf saya ngomong terpilihnya ini karena nggak ada satupun, ya semua dengan label akademisi kan.
Saya hanya datang anggota DPR RI, fraksi PDI Perjuangan, Krisdayanti A212, Krisdayanti tok, tanpa embel-embel dan lain-lain.
Tapi setelah saya pelajari bahwa saya dapat ilmu banyak juga loh ketika saya berperan di bidang seni 30 tahun.
Jam terbang itu.
Murah dan lama.
Dan ketika mental saya terbangun karena saya menguatkan mentalitas saya sebagai seniman tulen.
Itu akhirnya membangun semangat saya dan terakhir saya akhirnya remind myself that's the important thing is the wisdom.
Kemauan kita untuk mau bergerak dan mengabdikan diri, memberikan kontribusi untuk bangsa dan negara.
Gak ada yang jelek.
Jadi kalau apatis bahwa artis nggak bisa apa-apa dan lain-lain.
Jangan pandang sebelah mata gitu.
Wah, banyak artis yang saya idolakan seperti Tompi jadi dokter, tetap bisa nyanyi, tapi ngomongin politik juga bisa.
Teman-teman di almarhum Glenn Fredly dan banyak mas-mas senior saya yang lain, Indra Lesmana, yang kadang berdiskusi tentang bagaimana musisi itu dapat ruang yang lebih luas di masyarakat gitu ya. Artinya.
Mereka juga tanpa kita tahu kan, orang nggak perlu tahu semua tentang kita.
Tapi ketika kita terus berpikir tanpa belajar kan juga jangan begitu juga.
Jadi buat saya ya udah belajar, belajar, belajar sendiri.
Dan saya pikir kok sudah 3 tahun saya di politik, ternyata memang politik ya harus belajar dan menyelami sendiri.
Dan adaptasi seluas-luasnya karena politik itu seluas lautan, banyak ikannya, macam-macam gitu.
Jadi jangan juga menganggap orang lain buruk.
Bahwa nyata-nyata kita mau kerja itu aja yang penting.
Belajar sendiri dan menyelami sendiri.
Itu mungkin jadi salah satu poin ya.
Mbak Kada, ini kita taruh sebentar.
Sambil jalan dikit melihat kayak udara Malang nih.
Sayang untuk kita lewatkan ya, Mbak.
terima kasih ya mbak
Mas. Nanti kita balik lagi Mbak Kade, sama saya mau nambahin.
Oke, ini baru pertama kalinya, Mbak.
Jadi emang agak, wah ternyata Malang seger.
Pol ya. Iya, apalagi di Batu. Itu kalau malam bisa sampai 18.
Tapi Mbak bicara Malang, kemarin kan ada tragedi Kanjuruhan.
Kemarin saya lihat di Instagram Mbak Kade, Mbak Kade juga sudah datang ke Stadion Kanjuruhan ya Mbak ya, tanggal 16 kemarin.
Apa yang Anda dapatkan dan Mbak Kade temui sebenarnya ketika menemui masyarakat yang merupakan konstituen Mbak Kade begitu di Kanjuruhan kemarin? Iya.
Artinya testimoni yang real di lapangan ternyata secara fakta lebih ngiris-ngiris ya.
Ketika saya dengar testimoni dari setiap warga yang kehilangan.
Dan mereka menceritakan kan, kalau di media selama ini kan nggak tahu hari itu dia ngapain aja. Ya kan.
Ini sebuah tragedi nasional atau bahkan dunia yang mendapatkan perhatian yang sangat-sangat sebetulnya antara prihatin dan kita boleh gunakan hak marah kita gitu, kecewa.
Saya tahu Malang Arema ini sangat militan dalam apa ya, mencintai Arema.
Mereka bahkan mengklaim dirinya Arema dan Aremanita.
Memang kita perlu ya yang namanya nggak ada.
Kalau di dunia olahraga kan memang cuma ada kalah menang.
Jadi bentuk sportivitas itu harus kita tanamkan, disiplin untuk menghargai siapa yang menang, siapa yang kalah.
Itu sih sebetulnya gitu.
Jadi saya terus terang ya, nggak ada kata terlambat untuk mengungkapkan rasa keprihatinan saya.

Walaupun bantuan atau langkah kaki saya.
Rumah-rumah mereka nggak sebanding dengan kehilangannya.
Tapi kan bentuk kehadiran.
Itu yang lebih penting gitu.
Tapi Mbak Kade, ketika Anda sebagai wakil rakyat datang, apa sih Mbak sebenarnya yang bisa Mbak lakukan ketika melihat berbagai kesedihan dan keprihatinan itu?
Apa yang akan Mbak lakukan untuk sebagai wakil rakyat begitu untuk memastikan bahwa tragedi ini jangan sampai terjadi lagi?
Kurang lebih 130 orang ya, Mbak ya? 132 ya.
Ya, artinya tim gabungan pencari fakta yang dibentuk langsung oleh Presiden.
Ini mudah-mudahan benar-benar menghasilkan temuan-temuan yang bisa menjadi evaluasi.
Tapi evaluasinya tuh jangan cuma Di permukaan terus sebentar-sebentar gitu ya. di permukaan.
Pembelajaran dari ini adalah bagaimana kita lebih disiplin dalam ber apa ya?
Ini aset nasional kita, kita disiplin, kita jaga.
Boleh kita melakukan euforia.
Tapi juga jangan terlalu berlebihan.
Tragedi Kanjuruhan ini juga jadi pembelajaran buat semua pihak sebenarnya.
Termasuk untuk mendorong pemerintah untuk lebih serius membenahi dari segala lini gitu ya, Mas.
Betul. Dan juga masalah aparat dan lain-lain ya.
Jadikan mereka benar-benar melayani, mengayomi.
Dan jadikan ya, antara aparat, pemerintah dan lain-lain ini jangan ada gap gitu.
Jadi kan kita juga bangga.
Punya polisi yang keren yang melayani gitu.
Kita juga bangga kepada pemerintah yang selalu hadir dalam setiap keluhan-keluhan masyarakat yang ada.
Tapi kita juga sebagai warga masyarakat jangan terlalu banyak mengeluh juga gitu ya.
Jangan juga apatis sama pemerintah, sama aparat.
Lalu terucap kata-kata yang nggak baik, yang nggak sopan.
Yang akhirnya ada gesekan-gesekan, fitnah dan lain-lain gitu.
Saya kemarin heart to heart lebih kepada seorang ibu.
Saya ngerasain bagaimana ditinggal, misalkan ditinggal oleh pasangan kita.
Lalu oke, dapat bantuan dari pemerintah, tapi apakah nyawa itu pantas digantikan oleh materi seperti itu? Materi
Saya lebih merasakan. Nah,
Bagaimana ibu-ibu yang kehilangan suami ini gimana ya?
Ada program apa ya dari pemerintah yang saya bisa kolaborasiin.
Misalkan ada janda-janda yang mungkin kita bisa bantu di tenaga kerja mandiri melalui Kementerian Tenaga Kerja.
Itu kan kita kasih modal 20 juta, itu bisa 100 kelompok.
Jadi ibu-ibu bisa berusaha jualan tempe atau bikin warung, kelontong dan lain-lain.
Jadi nggak hanya sekedar perhatian yang sebentar gitu ya.
Jadi saya lebih seneng ini mau dibantu apa ini gitu.
Jadi melalui program-program yang saya bisa bawa dari dengan penugasan saya gitu.
Dan tentunya karena saya juga merasa saya warga ya.
Jadi saya ngetok pintunya tuh benar-benar bukan ngetok rumah saya sebagai tamu.
Tapi juga sebagai orang yang bisa mau diajak berdiskusi.
Cuman lebihnya ya mereka mungkin heboh senang bisa selfie seperti itu.
Saya rasa itu udah kebahagiaan luar biasa buat mereka gitu, ketemu saya gitu.
Jadi nggak sekedar saya wakil rakyat yang justru susah dijamah.
apa yang menarik dari program ini
Yang calon pengantin ini mendapatkan edukasi selama 3 bulan supaya mereka siap menikah, nggak hanya siap prewed.
Oke, Mbak Kade, Ini di daerah di Lawang ini namanya.
Jadi ini ganggang di bedal.
Iya, Desa Bedali.
Desa Bedali tadi habis sosialisasi.
Gerakan Masyarakat Hidup Sehat bersama Poltekkes Malang, Ibu Sri dan juga Pak Direktur juga Dr. Wuhan.
Rame ya? Biasanya berdua doang ya, Mbak, ya?
Tadi saya ajak bareng-bareng karena ya itulah gerakan masyarakat hidup sehat itu memang harus kita sosialisasiin terus.
Ya, di desa-desa, di dusun.
Selalu kita, alhamdulillah kan Kementerian Kesehatan menjadi sektor utama dan terpenting gitu.
Jadi memang jadi dari Kementerian Kesehatan ada Poltekkes yang ada di Malang.
Nah, itu kan memang jadi salah satu bidang pengawasannya Mbak Kade di Komisi 9.
Kependudukan, ketenagakerjaan, dan juga kesehatan.
3 tahun duduk sebagai Komisi 9 DPR RI, ini saya lihat di DPR Mbak Kade banyak sekali bicara soal stunting sebenarnya. Iya, benar.
Apa yang ketika Mbak Kade turun ke lapangan, apa yang Mbak temukan sehingga angkanya bisa sebegitu tingginya?
Sebetulnya kita tuh harus menjadikan bahwa keluarga ini berfokus agar keluarga bisa menjadi sandaran pembangunan.
Bagaimana keluarga-keluarga di Indonesia diisi oleh anak-anak yang memang optimal secara gisinya itu baik.
Bagaimana asupan gizi yang diterima di 1000 hari pertama, di 270 hari semenjak di janin itu udah dihitung.
Jadi sisanya di 720 hari sampai usia 2 tahun ini itu terus dipantau.
Dan didampingi oleh para kader dari BKKBN itu khususnya seperti itu.
Jadi memang stunting ini menjadi satu keniscayaan untuk kita bisa tekan asalkan kita semuanya bergerak satu bersama-sama dan bergotong royong.
Karena memang yang perlu dikhawatirkan adalah satu dari empat anak di Indonesia ini menurut survei Gizi Indonesia di tahun 2020.
Bagaimana ibu-ibu hamil ini mau pergi ke posyandu, bagaimana mereka mau datang dan diukur memakai alat antropometri, itu penting sekali.
Jadi memang ukuran stunting itu bisa diukur oleh dikondisikan dengan alat antropometri itu.
Dan memang nggak semua desa punya, makanya kita harus.
Sehat sedaya nggih. Nanti.
Udah harus tugas lagi.
Jadi menyapa-menyapa seperti itu.
Jadi kan kalau misalkan stunting ini kan mungkin kalau orang asing gitu, tapi kalau kita bicara tentang gizi buruk, gizi kronis, ya orang paham.
Jadi gimana supaya kita edukasi ibu-ibu muda ini supaya nggak segala-galanya tuh maunya cepat.
Jadi mau makan-makan yang mudah dan cepat saji saja.
Nah, sementara bagaimana seperti Ibu Ketua Umum Bu Megawati memastikan bahwa 10 tanaman seperti umbi-umbian itu juga penting.
Bahkan porang, Pak, itu kan juga bisa dikonsumsi sebagai makanan pengganti dan sehat.
Adik-adik nggak sekolah.
Ini anak-anak sehat nih, Desa Bedali ya.
Dadah. Dadah. Aduh, jadi

Ada kamera.
Pak, ini aparat juga di sini.
Nah, Mbak, tapi ini sebenarnya kan bicara soal 1.000 hari 1.000 hari pertama kehidupan begitu ya, HPK gitu.
Tadi Mbak Kade juga sempat sebutkan kayak itu penting banget dan itu sebenarnya juga ada kaitan sama RUU KIA, Mbak.
Beberapa kali Mbak Kari juga sempat ngomong, wah ini harus bagus sekali karya ini dicanangkan begitu.
Salah satu hal yang paling mendasar kan sebenarnya cuti hamil, Mbak, yang bisa 6 bulan.
Itu menurut Mbak apakah itu tidak menjadi beban buat perempuan sendiri atau justru itu suatu kesempatan yang bagus?
Ya, ini secara substansinya memang semangat yang ada di sini yang memang kita upayakan.
Memang urgensi dari RUU Kesejahteraan Ibu Anak ini memang kita mendorong dan Ibu Ketua DPR RI juga sangat mendorong.
Tapi memang ada masih gesekan.
Kan di mana bahwa ibu-ibu yang aslinya memang udah pekerja ini belum tentu bisa, atau enggak ibu-ibu pekerja dan ibu-ibu yang menopang itu justru mungkin nggak bisa terlalu lama gitu ya.
Jadi ya mungkin mereka bisa aksi eksklusif tetap berjalan ya Ibu ya.
Bahwa 6 bulan gitu ya, tapi tetap bisa kembali aktivitas seperti biasa.
Cuman kan ada juga gesekan.
Kan bila mana rekrutmen pekerja wanita di perusahaan itu akan jadi satu perbandingan dan pertimbangan. Jangan.
Jangan hire nanti pemberdayaan perempuan nanti akan ada jadi ketimpangan di situ gitu.
Jangan sampai merekrut pekerja perempuan karena mungkin nanti akan cuti hamilnya akan merepotkan.
Hal-hal seperti itu yang masih menjadi gesekan.
Jadi memang semangatnya harus diteruskan, tapi turunan-turunan.
Turunan-turunannya kayaknya harus lebih.
Lebih didetailkan supaya justru dampaknya lebih bagus gitu.
Ya, betul. Dan manfaat benar.
Yang di Kaya ini kan juga menarik lah cuti suami ya, Mbak.
Ya, cuti suami yang 2 bulan. Nah.
Iya, ini menurut Mbak Kade gimana sebagai wanita yang juga sudah melahirkan, pekerja juga, ini peran suami penting ya, Mbak?
Tahu ini sebenarnya cuti suaminya kan tertulis di sini itu punya kewajiban mendampingi istri.
Tapi nggak dikasih tahu nih sama pendampingnya. Ntar.
Bisa aja jadinya cuti tapi cuman duduk nonton TV bisa.
Nah, itu jadi.
Tugas pokok dan fungsinya suami yang mendapatkan cuti 41 hari ini apakah berperannya seperti apa gitu?
Atau bahkan juga mungkin suami-suami semakin akan lebih bekerja giat seharusnya ya.
Untuk menambah pendapatannya untuk kebutuhan domestik, istri dan anak harusnya.
Nah, ini yang masih akan terus digodok mungkin dengan tim.
Ini apa sih Mbak variabel penting yang memang harus ketika Mbak Kade turun ke lapangan?
Kemudian melihat begitu ini ada variabel-variabel ini yang memang harus diperhatikan.
Diperbaiki untuk bisa memaksimalkan yang namanya penurunan angka stunting.
Kesejahteraan ibu anak itu memang terwujud.
Sebuah keniscayaan bila mana kita bergotong royong bersama-sama.
Saya juga cukup alhamdulillah dekat bisa menyampaikan apa yang terjadi di dapil saya langsung kepada kepala badan.
Bapak Hasto Sastrowardoyo selaku Ketua BKKBN.
Artinya banyak sekali.
Pola yang harus diterapkan bagaimana anak-anak ini mendapatkan seks edukasi yang tepat.
Bagaimana anak-anak ini siap kita dampingi tumbuh dewasa dan mengenal organ-organnya dengan baik.
Dan digunakan sesuai norma-normanya.
Sehingga batasan-batasan itu akan bisa dikendalikan.
Contohnya pernikahan dini juga bisa kita tekan ya.
Bagaimana anak-anak yang calon pengantin ini mendapatkan edukasi selama 3 bulan.
Supaya mereka siap menikah.
Nggak hanya siap prewed.
Ya kan biasanya heboh prewednya.
Lebih baik bagaimana menyiapkan keluarga, menyiapkan rumah tangga, menyiapkan anak yang sehat.
Habis gitu menyiapkan pendidikannya.
Sehingga tercapai keluarga yang berkualitas di dalamnya.
Ini kayaknya Mbak Kade udah dipanggil mau nyanyi menghibur sama teman-teman di sini ya di Desa.
Jadi kalau apa.
Dapat dua ya kan?
Ya. Nah, ini salah satunya.
Jadi kalau misalkan ya usaha tenaga kerja mandiri gitu ya.
Saya kasih modal dari kementerian tentunya 20 juta per kelompok.

Mereka langsung bisa memproduksi.
Nah, saya juga harus mempromosikan kadang seperti itu. Endorse.
Nah, ini pawon.
Ini mereka ayam ungkep sama bebek. Ayam.
Oh, ayam ungkep, bebek ungkep frozen ini karya warga masyarakat dapil saya ya.
Nah, ini mau foto nih.
Ini ya Mbak, kadang kalau lagi ngejelasin ada yang mau
Memang rakyat ini sebegitu antusiasnya sama Mbak Kade.
Ini biasanya kalau di Instagram Mbak Kani bisa puluhan juta.
Saat itu paripurna, saya samperin satu-satu.
Jadi ingat betul bahwa Mbak Kade pada saat itu bicara soal rincian sebenarnya.
Dana-dana apa saja yang diterima oleh
Anggota DPR yang diterima oleh Mbak Kade lah gitu ya.
Saya bicarakan secara detail waktu itu Mbak Kade sebutkan setiap tanggal 1 terima 16 juta.
Kemudian ada tanggal 5 turun lagi 59 juta.
Ada lagi dana aspirasi 450 juta dan itu diterima 5 kali dalam setahun.
Ada juga ditambah Kundapil ini 140 juta 8 kali setahun.
Sebenarnya keterbukaan ini kan banyak ditepuk tangani oleh masyarakat, Mbak.
Dianggap jadi mungkin satu-satunya anggota DPR.
Yang berani belak-belakan bicara soal seberapa sih yang diterima sama anggota DPR.
Tapi pada saat itu saya dengar info bahwa sempat diajak bicara ya sama pimpinan fraksi.
Pada saat itu seperti apa sih, Mbak?
Ya, sebetulnya bukan bicara yang jadi juga mengintimidasi, itu nggak ada sama sekali.
Justru ya bentuk apresiatif.
Dan saya juga terima kasih nih sebelumnya karena memang saat itu kan saya secara terbuka belum menyampaikan sebetulnya.
Karena yang apresiatif tuh.
Orang-orang yang memberikan perhatian atau mungkin pemerhati.
Banyak sekali.
Ya, saya ucapkan terima kasih.
Sejauh ini itu semuanya sebetulnya pribadi kembali kepada apa yang menjadi tanggung jawab saya gitu.
Sebetulnya kan itu.
Jadi karena memang sejatinya saya tuh di nyanyi itu kan juga sangat profesional di 30 tahun ya.
Biasa kerja terus dengan jasa yang saya kasih.
Terus saya mendapatkan pendapatan yang saya rasa ya memang itu harus ditanggungjawabkan gitu.
Jadi karena memang di dunia seni itu kan kita memang harus berbuat yang terakhir dibuat semaksimal mungkin.
Supaya orang tuh ingat yang terakhir kita lakukan apa, sehingga orang akan apresiatif sama kita atau mungkin mereka mengundang kita lagi gitu.
Jadi itu yang saya bawa.
Jadi disiplin habit saya yang saya bawa di tempat kerja saya sekarang, seperti amanah saya untuk yang disampaikan oleh Ibu Ketua Umum bahwa
Temui terus rakyat kamu, temui, temui, temui ke bawah.
Makanya kalau dibilang sama Diana tadi kita di belakang baterainya kopi.
Meterainya apa segala macam.
Karena memang kalau kita bicara tentang Malang Raya, Malang Raya itu luas.
Jadi memang saya ini udah.
Udah kebiasaan untuk apa ya, spontan, terbuka gitu.
Jadi kalau misalkan spontanitas saya dan keterbukaan saya itu tidak untuk menyinggung perasaan orang lain atau senior-senior saya.
Jadi justru fraksi sangat mengapresiasi waktu itu, saat itu ya gitu.
Tapi pada saat itu saya ingat Mbak Kade minta maaf karena buat gaduh.
Tapi sebenarnya minta maafnya itu untuk apa sih, Mbak?
Sebetulnya minta maafnya itu lebih kepada saya ini anggota baru gitu.
Jadi nggak usah dimintain minta maaf dulu, pasti saya secara gestur tubuh saya pasti saya akan, senior saya minta maaf.
Nggak hanya ke fraksi saya, ketemu senior saya dari Golkar, dari PKS, dari PKB.
Di saat itu paripurna, saya samperin satu-satu.
Karena kecenderungan orang untuk melihat saya sebagai public.
Figure tuh lebih besar ketimbang mungkin teman yang lain.
Artinya apa yang saya ucapkan mungkin impact-nya lebih besar atas ketidaksengajaan saya gitu untuk keterbukaan saya gitu.
Jadi mungkin ada yang kurang berkenan dan lain-lain.
Nah, saya nggak mau berpikir terlalu jauh, cuma akan lebih baik kalau saya meminta maaf karena saya sebagai anggota baru. Gitu.
Jadi tujuan saya sih lebih kepada tanggung jawab saya aja.
Tapi sebenarnya kan hal itu banyak diapresiasi masyarakat ya Mbak Kade, karena itu menjawab rasa ingin tahu masyarakat.
Soal sebenarnya ketika reses DPR tuh ngapain saja sih?
Yang saya sangat kagumi dan salut dari Ibu Ketua Umum, Ibu Megawati.
Sepanjang 2 tahun kita mengalami pandemi, itu kita dibekali buku, buku reses.
Saya nggak tahu itu ada di partai lain atau.
Jadi buku reses kita ini, kita harus benar-benar 20 titik itu kita harus menyampaikan tulisan tangan.
Ibu maunya pakai tulisan tangan.
Dan beliau baca.
satu ratus dua puluh anggota fraksi pdi perjuangan beliau baca
Dan kadang agak-agak ini kan apa kayak takut atau apa.
Deg-degan juga dibaca sama ketua umum. gitu loh.
Iya, betul gitu.
Dan memang beliau baca karena memang beliau memang dilarang keras oleh Mbak Ketua.
DPR untuk keluar ke mana-mana, jadi Zoom meeting dan lain-lain.
Ibu kan di rumah gitu.
Jadi saya tulis dan di 20 titik itu saya harus dapat cap DPC.
Ketua DPC, ketua DPC-nya.
Giat-giat apa yang sudah saya lakukan.
Reses itu yang namanya reses ini kalau kita udah di dapil, ya udah siap dicawe-cawe.
Artinya siap untuk belok ke kanan ke kiri.
Artinya mungkin bisa lebih dari 20 titik.
Lebih dari 20 kegiatan.
Iya kan, siap semuanya gitu.
Artinya kan kita banyak juga yang tiba-tiba on the spot.
Dan yang namanya permohonan bantuan itu bukan hanya sekolah, bukan hanya mau sunat.
Bukan hanya alat bantu dengar, bukan hanya laporan ibu saya diserempet, sepeda motor saya rusak.
Nah, itu kan kita harus kasih atensi ya.
Jadi ya hal-hal kayak gitu saya catat gitu.
Saya catat, terus ya syukur alhamdulillah dibaca oleh Ibu Ketua Umum dalam bagian kegiatan-kegiatan reses saya ketika saya harus turun, turun, turun ke masyarakat.
Dibacanya tahu dari mana, Mbak?
Bisa aja kan kayak hanya diserahkan kemudian dicap selesai gitu.
Kami itu ada POKSI, ada ketua kelompok fraksi kita di setiap komisi.
Dan 11 anggota fraksi PDI Perjuangan di Komisi 9 itu selalu di list.
Yang belum menyerahkan.
Di absen ya?
Itu di absen.
Mbak Kade meskipun sering di media sosial, saya sering banget ngelihat Instagram Mbak Kade soal
Sorry, kalau Mas, ya, kalau Mas turun. Banyak
Banyak sekali kayak foto-foto atau video yang diunggah.
Tapi kan sering kali ya Mbak, yang namanya politisi itu tidak lepas dari stigma.
Ah, ini mah pencitraan saja.
Bagaimana Mbak Kade menjawab hal-hal seperti itu?
Tapi ketika ditunjukkan kemudian ini pencitraan aja.
Bagaimana Mbak Kandi menjawab hal itu?
Karena memang saya gunakan, saya konsumsi sosmed sebaik mungkin gitu.
Karena memang buat saya itu ya halaman rumah saya yang saya mau sampaikan.
Saya membawa kerja-kerja saya dalam bahasa yang lebih simpel, dalam framing yang lebih sederhana.
Ternyata kok follower saya nih kok senang.
Gak usah netizen deh.
Yuni deh yang kakak saya.
Oh, yang kerja lo tuh gitu ya di dalam.
Jadi awalnya Mbak Yuni nggak tahu Mbak Kade ngapain? Nggak tahu, Padahal Yuni Sering nanya
Padahal Yuni tuh sahabatnya semua anggota.
Dari zaman dulu-dulu orang Yuni itu penyanyi 7 presiden ibaratnya kan gitu.
Jadi legislatif dia dekat, eksekutif juga dia akrab.
Jadi rupanya menunjukkan dapur kita, kerja-kerja kita.
Oh, ruang komisi itu kayak gitu.
Oksi itu apa sih?
Kunker tuh apa?
Kundapil itu apa?
Saya bawa dalam bahasa yang sederhana dan itu bisa membuat apa ya, inspirasi yang lain untuk juga, ya bukan promosi itu.
Kalau mungkin saya terlihat sedikit frame-nya lebih bagus ya, hire aja fotografer atau apa.
Jadi one of my regret in my life ya itu, aku nggak pernah kuliah.
Ya karena waktu pas mau kuliah udah ngerasain terbuai sama nyanyi.
Ini kita mau ke mana sih, Mbak?
Jadi saya diundang untuk jadi dosen tamu.
Adik-adik mahasiswa di FISIP.
Jadi memang mereka tuh ada kajian tentang ilmu pemerintahan dengan menghadirkan parlemen secara langsung.
Jadi saya tuh benar-benar bisa pingin mendorong terwujudnya program studi ini.
Jadi karena ini lagi berjalan supaya nanti bisa continue dan semakin banyak undang-undang anggota parlemen jadi dosen tamu gitu.
Dan ini pengalaman pertama.
Masa sih, Mbak, pengalaman pertama?
Jadi one of my regret in my life ya itu, aku nggak pernah kuliah.
Jadi aku tuh.
Ya karena waktu pas mau kuliah udah ngerasain terbuai sama nyanyi.
Yang namanya udah dapat kerjaan, udah dapat duit gitu.
Dapat uang, terus rekaman, jadwal dan lain-lain.
Kayak gitu-gitu tuh kan takes hour gitu.
Mbak, ini sembari jalan kayaknya kita asik buat ngejawabin netizen kayaknya.
Seperti menjawab netizen pada umumnya, aku melontarkan pertanyaan dari netizen-netizen di media sosial, kemudian Mbak Kade jawab.
Ini pertanyaannya random dari A sampai Z ya, Mbak.
Jadi nggak cuma soal.
Ya ada soal politiknya, tapi ada beberapa yang enggak.
Nah, ini pertanyaan pertama.
Apa sih kebiasaan yang dulu Mbak Kade lakukan saat jadi artis atau penyanyi, tapi setelah jadi politisi nggak dilakukan lagi?
Ada nggak kebiasaan yang kayaknya jadi politisi, udah jadi politisi nggak boleh ngelakuin ini lagi deh? Ada nggak, Mbak?
Jadi kan memang kan kalau kita bicara tentang dunia keartisan itu.
Notabene ya udah glamour gitu kan. Dan
Dan apa sih yang di capture pertama ketika orang bilang Diva ya gitu kan.
Berarti bling bling dan lain-lain gitu kan.
Terus ya kan nggak bisa disalahin juga sekarang masyarakat sudah menilai saya ya dua, antara penyanyi dan juga politisi. Politisi.
Dan itu dalam satu tubuh ibaratnya.
Jadi ya kepinginnya tuh lebih banyak.
Ya orang sudah mengenal saya lah kalau mau KD di panggung kayak.
kayak apa looknya dan lain lain
Tinggal mungkin tinggal googling atau lihat style rambutnya atau bajunya gitu.
Tapi kepinginannya saya gitu, berita berita tentang kerja-kerja saya di politik lebih di atas ketika orang search saya gitu kan.
Maksudnya ya supaya bisa mengimbangi gitu kan.
Dan kadang kalau ngobrol sama makeup artist atau desainer.
Lebih banyak posting yang ini, yang beauty, yang apa gitu.
Ini udah jadi wakil rakyat harus banyak yang direm.
Tapi bukan untuk tidak menjadi diri sendiri.
Nah, ini pertanyaan kedua. Tadi ngomongin soal Diva, kalau ngomongin Bang Ade nggak mungkin nggak ngomongin soal Diva.
Gedean gaji yang mana sih, Mbak?
Makanya kayaknya sekali dua kali semua udah ketutup ya.
Bukan kalau nyanyi kan ya saya ngerasain dari honor 15.000 ketika saya nyanyi. Pernah.
pernah lima belas ribu mbak
Kan saya umur 8 tahun, 9 tahun saya udah rekaman di Pasar Baru.
Lalu ketika nyanyi di Asia Bagus, udah tahu TV dan lain-lain. Asia Bagus.
Misalkan nyanyi dari dulu 2 juta sampai sekarang 45 menit berapa rate-nya itu kan karena jam terbang aja gitu gitu.
Terus juga kadang setelah jam kerja kalau di Jakarta saya ambil atas izin suamiku, boleh kalau di Jakarta aja.
Dan secara profesional saya juga band, lagu-lagu, itinerary, repertoire, makeup dan lain-lain udah running lah gitu.
Nggak sulit gitu.
Oke, ini aku mau ngeliat satu postingan di Instagram.
Ini nyanyi barengan sama Mbak Puan.
Mic merah putih maksudnya.
Naik merah putih, nasionalis banget.
Ini sebenarnya pertanyaan netizen adalah, Kade kalau di PDIP tuh nyanyi gitu kan?
Misalnya disuruh nyanyi gitu.
Itu dibayar nggak sih, Mbak?
Tergantung eventnya, kan saya juga nggak pernah pasang tarif lah kalau buat partai.
Ya sungkan lah saya gitu.
Tapi partai selalu menghargai gitu loh bahwa saya tuh datang dengan manajemen gitu kan.
Ada soundman, ada manajer dan lain-lain.
Ada orang-orang yang bekerja Iya.
Apalagi senior-senior yang kadang ada event.
Baik itu senior saya mau menikahkan anaknya.
Acara wayangan atau acara olahraga yang dilakukan oleh senior-senior saya di dapilnya masing-masing.
Saya wes budal berangkat dulu gitu, nggak pernah apa, charge gitu ya.
Dan mereka udah tahu gitu aja. Kadang.
Nah, ini ada lagi nih Mbak pertanyaannya soal kalau nggak masuk di PDIP, seorang Krisdayanti milih parpol apa sih?
Ada nggak yang kayak cocok nih sama yang Nah, ini
Dan juga teman-teman netizen, memang saya itu lebih dari 15 tahun nyanyi buat semua bendera kayaknya.
Gitu. Berarti parpol A, B, C udah pada dicobain semua.
Jadi memang waktu itu tuh nggak pernah ada bayangan saya terjun di politik.
Jadi nggak pernah ada opsi-opsi itu mengisi pikiran saya untuk saya jadi politisi gitu.
Jadi benar-benar datang ketika Pak Sekjen telepon, izin juga didapat setelah ada.
Itu jadi nggak pernah berangan-angan atau berandai-andai saya ada di partai politik lain gitu.
Jadi memang udah rezekinya 2019 itu.
jadi ini gak ada purple lain selain pdip
Ya.
Wah, ini jawaban bagus buat Bu Ketum nih. Atau
Izin Bu Ketum.
Nah, kemudian nih ada nih pas rapat paripurna, Mbak Kadi kan selalu cetar membahana, Kebaya merah yang gonjreng yang kayak dari atas sampai bawah tuh auranya semua keluar. Ya ampun.
mbak kadik harusnya mau yang milihin
Mbak tuh milih sendiri atau ada stylistnya atau?
Ya, karena bohong kalau misalkan udah lama di entertain atau di bidang seni kita nggak punya apa ya, gestur atau shaping apa, signature apa yang pantas, terlihat pantas kita pakai walaupun nggak mahal gitu.
Memang sih saya nggak pernah mereka-reka gitu ketika saya di parlemen saya harus dress up seperti apa.
Saya hanya ingin bahwa baju yang saya pakai rapi.
Terlihat pantas dan insya Allah menginspirasi, karena kalau kita pakai baju rapi, sekeliling kita kan akan juga akan senang dan kita dapat impact baik dari apa ya, moodnya itu kan.
Jadi kerja kita juga baik gitu. Syukur banyak teman-teman saya yang juga bareng-bareng saya ajak untuk ke desainer saya, misalkan yang di Semarang, yang di Jakarta.
Jadi itu pada nanya tuh, Mbak, makanya bajunya.
Iya, selalu, dan saya selalu kasih, selalu kontaknya saya kasih, langsung saya sambungin kadang. Dan apa, karena mungkin karena signature apa ya, udah hafal desainernya dengan looknya Kadit tuh kayak gimana.
Jadi walaupun batik itu batik lawasan atau batik parang, simple, kawung, mereka selalu bikin yang ada KD-nya lah gitu. Nggak tahu deh apa itu artinya gitu. Ada KD-nya, entah itu bikin gelembungan atau mungkin dibikin seperti ini.
Plisket dan lain-lain dari Ivan Gunawan, Hengki Kawilarang, Linda Mariani, Ikat, Didit, Mas Didit Maulana.
Jadi memang baju kantornya KD kecenderungannya ya tetap kain wawasan apa wastra, nggak yang harus glamor bagaimana, tapi apik, pantes.
Di DPR ini kan nggak cuman Mbak Kade saja yang artis ya Mbak, ada Mas Farhan, ada Mulan Jameela, itu semua punya grup WhatsApp nggak sih Mbak? Oh, iya dong. Grup WhatsApp DPR artis-artis itu ada nggak?
Nggak ada.
Nggak ada, kita tuh grup WhatsApp cuma grup fraksi, lalu saya grup komisi, dan juga grup BKSAP, Badan Kerjasama Antar Parlemen, yang di dalamnya ada Mbak Mulan.
Jadi apa? Cuman grup sama Mulan cuman di BKSAP aja gitu.
Selebihnya kita ya udah kerja-kerja aja di komisi kita kan beda-beda ya gitu tugasnya.
Berarti artis-artis di DPR itu nggak ada perkumpulannya sendiri Perkumpulan atau arisan apa?
Nggak ada Nggak ada yang ada.
Daripada nongkrong.
Mending kita belajar, malu kalau nggak nyambung sama senior.
Kemudian nih Mbak, KD punya anak-anak yang juga berkecimpung di industri hiburan. Ada Mbak Aurel, kemudian Amora juga lagi niti karir, nyanyi.
Kalau tiba-tiba Mbak mereka juga banting setir ke industri politik, boleh apa enggak sama KD?
Terus kalaupun misalnya boleh nggak boleh, wejangan-wejangan apa yang Kade ingin turunkan, nakku, begini loh nakku gitu.
Ya, kalau Aurel kan memang dari kecil kan memang ayahnya, ibunya, keluarganya, suaminya, bahkan anaknya semua disorot.
Jadi secara industri dia udah siap.
Apa pun pilihannya ya saya rasa suaminya bisa mengarahkan itu satu.
Terus emang dia suka bercanda banget kan, dia tuh kan random lawak gitu kan sama saya gitu.
Aduh, apa, aduh sampai kapan sih terus jadi omongan kadang-kadang kalau misalkan dia ngomong begitu, kalau misalkan di politik kan ya.
Apa, terpilah-pilah gitu kan. Jadi ya gitulah, Kak. Kadang kemarin dia punya produk nih.
Punya produk-produknya itu udah di take down dua kali sama BPOM.
Kak, ini kan mitra mami nih di Komisi 9 gitu loh.
Dan kalau sudah melalui uji analisa dan lain-lain, ilmiahnya memang sesuai, alhamdulillah ya diperhatikan gitu loh.
Kok Mimi kenal ya, itu Mitra.
Jadi sebetulnya sosialisasi aja, komunikasi sama Aurel.
Jadi kalaupun dia nanti.
Mau di politik ya sah sah aja.
Kalau Amora udah jelas nggak boleh karena ayahnya mau dia jadi dokter.
Dan tetap nyanyi.
Makanya ini kayaknya kalau kunjungan ke dapil atau bertemu konstituen sering banget pakai high heels.
Kakinya pegel nggak sih, Mbak?
Maaf ya itu.
Nggak pegel seorang kaki KD?
Pegel tuh ada nggak? Kenapa sih harus high heels, Mbak? Apakah
Aku tuh nggak tahu ya orang.
Nggak tahu ya, lari di airport.
Ini mah nggak ada apa-apanya.
Ini kan nggak ada platformnya.
Apa ya, teplek gitu kan.
Cuman karena udah biasa pakai high heels.
Ini bukan sepatu nyanyi.
Jadi sepatu kantor.
Buteng rusak juga nggak apa-apa.
Santai aja gitu loh.
Jarang pakai cats memang.
Nggak kayaknya nggak rasa.
Mbak, ini kalau misalnya bertanya nih netizen soal titik terendah seorang Krisdayanti, mungkin di karir politiknya itu ada nggak sih? Udah.
Ini kan 3 tahun ya Mbak, belum ke 2024 terakhirnya kan.
Apa, Mbak, titik terendah seorang Krisdayanti?
Ya, ketika kita dihadapkan dengan generasi pandemi sih itu.
Jadi kesempatan untuk belajarnya kayaknya kurang gitu.
Terus gimana sih kita mau kerja, mau belajar.
Kan saya juga menempatkan gedung parlemen itu sebagai tempat sekolah saya.
Momen-momen kayak gitu kan jadi kayaknya kayak gemes ya.
Terus alhamdulillah di Komisi 9 juga kan mitra-mitra kita kemarin itu kan banjir-banjir.
Sembako dan lain-lain, puluhan ribu bahkan yang.
Tapi saya nggak nyampe ke tangannya warga saya gitu loh.
Gimana pun kan walaupun banjir program dan lain-lain.
Kayaknya nyapa warga hanya apa virtual tuh kayaknya nggak hadir gitu loh gitu.
Ya walaupun itu memang terjadi oleh semua orang, semua pihak.
Tapi saya rasa momen pandemi itu saya rasa banyak ketinggalan sih sayanya gitu.
Terus gimana? Diana kali mau nyaleg. Waduh, gimana Mbak Kade? Pertanyaan itu apakah
Di 2024 apakah akan kembali nyaleg lagi? Nakal deh.
Bang Ade, ini 2024 tahun politik, sebenarnya masih ya kurang lebih 1,5 tahun lagi lah.
Satu tahunan lagi lah.
Ini Kenapa? Panasnya udah.
Panasnya udah kerasa ya tensinya.
Ini di PDIP, Partai.
Yang menaungi Mbak Kade ini kerap kali disoroti sama media.
Ini yang terbagi menjadi die hardnya Mbak Puan sama Ganjaris.
Kalau Mbak Kade sendiri di mana nih?
Die hardnya Mbak Puan, Mas Ganjar, atau apa?
Nah, kita pertama sangat apresiatif ya.
Tentunya dengan kalangan mana pun yang namanya grassroots itu kan pasti memiliki ya siapa yang.
Preferensi ya namanya untuk memilih siapa yang layak.
Tapi sesuai dengan Ibu Ketua Umum tentunya kita tegak lurus dan melalui Rakernas kemarin kita juga mencoba untuk disiplin gitu ya.
Dan memang itu sejatinya kita diarahkan untuk rapat barisan untuk disiplin.
Untuk menilai bahwa pilihan dan.
Bagaimana sih calon yang tepat untuk menjadi seorang pemimpin dari DPR RI?
Tentunya dari partai kami menginginkan ya calon pemimpin yang juga bisa menjadi pemimpin negara-negara di dunia.
Artinya dia berketuhanan, dia beriman, dia memiliki pengalaman yang baik.
Tapi kalau silahkan kalau mau didorong oleh.
Misalkan relawan atau siapa pun gitu ya, entah itu di luar ya, ya. Di luar partai pun sekalipun.
Sah-sah saja gitu, tapi kan kita terus mengukur.
Makanya kalau misalkan di woro-woro untuk terlalu diburu-buru, kayaknya kita juga layak untuk bisa menunggu ya.
Kira-kira nanti signalnya dari Ibu Ketua Umum bagaimana? Karena pasti dari partai sendiri, dari DPP sendiri juga terus mengukur gitu ya.
itu yang saya kasih yang disampaikan yang tadi gitu loh
Maunya jadi ada benar-benar pemimpin yang bisa tidak saja memimpin negara sebesar Indonesia, tapi juga menjadi pemimpin di dunia gitu.
Tapi Bang Ade sendiri gimana kalau di DPR?
Karena kan kalau di DPR ini ada Bang Masinton, ada Pak Utut, ini mereka tergabung dalam Dewan Kolonel, Mbak.
Kalau kemarin tuh banyak diberitain dekol-dekol gitu kan.
Nah, dekol-dekol itu Mbak Kadi ikutan nggak diajak nongkrong yuk?

Mereka kan misalkan Pak Johan Budi atau Pak Trimet.
Pak Pacul itu senior-senior saya ya.
Otomatis saya kalau misalkan saya kan punya keluarga, saya juga nggak punya waktu untuk nongkrong-nongkrong gitu.
Dan kayaknya sepertinya itu hanya sekumpulan loyalis saja yang sebetulnya di ADRT kembali juga nggak ada sebetulnya Dewan Kolonel.
Mungkin hanya ini aja apa tuh semangat aja, semangat untuk memberikan dukungan penuh gitu aja.
Jadi Mbak Kade nggak masuk Dekol ya?
Memang kayaknya cuma 7 atau 8 senior-senior pria. Iya,
Oke, nah jadi kalau misalnya bicara soal 2024 selain soal pilpres kan juga ada pileg, Mbak.
Pilihlah aku lagi. Nih.
Iya, pilihlah aku lagi yang terngiang langsung. Lagunya ya.
Iya kan memang itu lagu kampanye saya.
Waduh, gimana Mbak Kade? Pertanyaan itu apakah di
Apakah akan kembali nyaleg lagi? Karena sejauh ini setelah 3 tahun begitu, atau mungkin sebelum jawab pertanyaan bakal nyaleg lagi nggak di 2024?
Tahun ini apa yang paling Mbak dapatkan atau apa yang sudah Mbak kerjakan sebagai seorang anggota DPR yang bikin nagih misalnya?
Ya, kalau saya otomatis ya dengan apa beradaptasi seluas-luasnya, saya sudah mulai mengerti mekanisme, mengerti tupoksinya.
Dan bagaimana saya menjalankan fungsi konstitusional saya dengan privilege yang saya terima, saya gunakan sebaik-baiknya ya, termasuk bagaimana membuat dapil saya jauh lebih sejahtera. Itu satu.
Dalam hal apa, Mbak? Ya. Sejahtera dalam hal apa?
Ya, seperti kemarin ada korban pemerkosaan anak di bawah umur oleh ayah tirinya, yang mana ibunya juga otomatis kehilangan pekerjaan karena diusir oleh suami karena dilakukan di rumah suaminya.
Jadi bagaimana si ibu ini kita berikan modal tenaga kerja mandiri supaya nggak perlu lagi jualan tempe keliling.
Jadi kita upayakan supaya punya gerobak, dia bisa bikin gerobak dan sisanya dia bisa tetap rawat anaknya karena sudah berpisah sama suaminya.
Sekarang suaminya sudah dipidanakan. Jadi ya contoh-contoh kecil seperti itu. Gitu.
Lalu kemarin di Sumawe di Malang Selatan.
Jadi sebetulnya udah tutup.
Tapi Kementerian Ketenagakerjaan saya mohon bantuan supaya membuka lagi kesempatan untuk satu proposal.
Jadi saya didatangi langsung oleh pendeta, di mana pendeta itu tempat ibadahnya sudah roboh.
Asli sudah roboh.
Jadi kita bikin balai latihan kerja komunitas kejuruannya seni musik.
Jadi di samping mereka bisa melatih untuk seni musik, bisa berdoa juga untuk latihan vokasi juga di situ.
Dan banyak kegiatan apa?
Program-program yang lain yang insya Allah bisa terus masih ada 2003.
Yang pasti program-program Komisi 9 itu insya Allah bisa berdampak untuk kesejahteraan masyarakat Malang Raya.
Dan hal kecil itu yang membuat jadi bahan bakar buat seorang Krisdayanti.
Saya jadi nyanyi aja nggak mungkin juga bisa bantu hal-hal kayak gitu.
Jadi pertanyaannya terakhir Mbak, akankah kembali nyaleg di
2024. Belum selesai, masih 2 tahun. Belum selesai, Mas.
belum selesai masih dua tahun
Selesai tugas dulu.
Selesai tugas dulu baru Krisdayanti memutuskan apakah nyaleg lagi di
2024. Berarti masih menanti ya, Mbak?
Terus turun ke masyarakat dengan berbekal prinsip transparansi dan keterbukaan jadi kunci seorang diva Krisdayanti untuk beradaptasi dari penyanyi menjadi politisi.
Sampai jumpa di episode The Politician berikutnya.
The Politician, dialog politik untuk menggali esensi dan menagih aksi.
Bukan sekadar